Anda masih ingat Arya Permana?
Murid kelas 5 SD di Karawang, Jawa Barat yang bobotnya sempat mencapai 192 kg itu.
Berhasil memangkas berat badannya lebih dari 80 kg.
Setelah menjalani operasi tahun lalu, Arya yang kini berusia 12 tahun.
Menerapkan pola hidup sehat untuk menurunkan berat badannya.
Inilah sosok Arya Permana beberapa tahun lalu dengan berat 192 kg.
Ketika itu, jangankan untuk beraktivitas seperti anak-anak sebayanya.
Untuk berdiri saja Arya harus dibantu orang tuanya.
Tahun lalu, Arya menjalani operasi pemotongan lambung.
Dan melakukan program penurunan berat badan.
Setelah menjalani operasi, bobot Arya turun secara bertahap.
Dan kini menjadi 109 kg.
Arya berhasil menurunkan berat badannya sebanyak 83 kg.
Arya memulai kegiatan dengan berjalan-jalan keliling kampung.
Melakukan peregangan otot dan bermain bulu tangkis.
Kini Arya tak boleh lagi mengkonsumsi makanan seperti gorengan.
Juga makanan serta minuman yang mengandung gula berlebih.
Makanan dan minuman seperti itu bisa menghambat.
Program penurunan berat badannya.
Untuk pola makan pasca operasi itu Arya 5 suap sendok nasi aja.
Sekarang udah kenyang, nggak kayak dulu.
Jadi udah sangat berubah.
Arya masih perlu menurunkan berat badannya.
Hingga mencapai berat badan ideal untuk anak seusianya.